Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Momentum puasa tidak hanya sekedar menahan diri dari lapar dan dahaga.
Kita juga diharuskan untuk menghindari segala perbuatan yang justru berpotensi membuat amalan puasa kita sia-sia.
Salah satunya adalah ketidakmampuan dalam menahan emosi atau amarah.
Nah, seperti yang pernah kita bahas sebelumnya, rasa marah tentu menjadi emosi yang sangat manusiawi.
Tapi Islam memiliki rambu-rambu agar kita bisa mengelolanya dengan baik, apalagi di bulan suci ini.
Nah, untuk membahasnya pemirsa, alhamdulillah sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lama nggak ketemu ya.
Masya Allah sehat dan mudah-mudahan puasanya lancar hari ini.
Nah pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini maupun tema yang lain,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ahilman, kita sempat bahas ya beberapa pekan lalu terkait amarah.
Nah, di bulan Ramadan ini kan momentum juga ya.
Supaya kita ini belajar hakikat puasa tidak hanya menahan lapar dan dahaga saja.
Tapi bagaimana juga mengelola emosi.
Nah, kalau kita kemudian mungkin ada banyak yang bertanya.
Ahilman, sebenarnya kalau marah pada saat puasa itu seperti apa hukumnya?
Boleh nggak atau membatalkan puasa nggak sebenarnya?
Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah.
Masih diizinkan untuk bertemu dengan bulan suci Ramadan.
Dan kita berharap semoga ibadah Ramadan yang kita tunaikan ini.
Bisa menjadi amalan yang menghapuskan dosa-dosa kita.
Dan insya Allah mengangkat derajat kehidupan kita dalam sisa kehidupan yang kita jalani ini.
Baik, bicara tentang marah ketika puasa.
Justru puasa itu kan artinya adalah menahan.
Menahan segala sesuatu yang berpotensi membatalkan ibadah puasa.
Tentu kalau bicara apakah marah membatalkan puasa atau tidak.
Kecuali marahnya sambil ngemil ya.
Maka itu udah pasti membatalkan puasa.
Tapi yang perlu kita lihat adalah.
Apa yang kemudian memicu kemarahan itu muncul.
Kenapa seseorang itu bisa marah?
Bukankah ketika puasa.
Justru ada proses pengendalian diri.
Yang harus kita hadirkan.
Agar kita juga tidak mudah mengungkapkan kemarahan kita.
Marah itu kan biasanya terjadi ketika ada sesuatu yang berbeda.
Antara harapan dengan kenyataan kan.
Jadi ketika tidak bertemunya harapan dan kenyataan.
Nah, dari kecewa itulah jadi marah pada akhirnya.
Maka sebenarnya marah itu.
sifat naluri dalam diri kita

Tetapi yang paling penting adalah bagaimana kita mengelola amarah itu.
Bagaimana cara kita menahan amarah itu.
Justru puasa itu dihadirkan untuk jadi benteng itu.
Untuk jadi perisai pada perkara-perkara yang tak bisa kita tahan gitu.
Nah, termasuk marah.
Artinya jika ada orang yang puasa.
Tapi masih belum bisa mengendalikan marah.
Butuh amal apa lagi?
Yang justru harus dihadirkan dalam dirinya.
Agar bisa menjadi perisai.
Atas setiap hawa nafsu yang muncul dalam dirinya.
Bukan hanya sekedar menahan lapar dan haus.
Tapi hakikat puasa adalah menahan diri kita.
Untuk tidak terjelembab pada perkara yang membuat Allah murka dengan kita.
Dan marah termasuk salah satunya.
Karena marah itu.
Orang yang paling kuat itu kan bukan orang yang pandai bergulat.
Kata Nabi. Tapi orang yang kuat itu adalah orang yang pandai menahan amarahnya.
Orang yang pandai mengelola nafsunya.
Sehingga diarahkan pada kebaikan dalam hidupnya.
Ada orang yang bertanya begini.
Apa perang yang paling dahsyat dalam diri kita?
Ternyata bukan perang melawan musuh.
Tapi yang paling berat itu adalah perang melawan hawa nafsu kita.
Perang melawan diri kita.
Dan puasa Ramadan.
Ramadan.
Itu menjaga kita agar tidak mudah meluapkan kemarahan kita.
Maka Mbak Mila, ada yang bertanya gini.
Aa, bukankah ketika Ramadan setan dibelenggu?
Ya, tapi kenapa masih ada orang yang marah-marah misalnya berbuat maksiat?
Jawabannya iya, setan dibelenggu.
Yang 11 bulan ke belakang.
Kita punya kebiasaan-kebiasaan yang kita tanam.
Dan boleh jadi.
Di Ramadan ini masih memuncak kebiasaan buruk kita.
Maka setan jadi belenggu.
Tapi nafsunya masih ada.
Dan salah satu yang bisa menghantui kita dengan nafsu kita adalah marah.
Orang tuh kalau sudah marah bisa berbuat sesuatu yang tidak baik.
Orang kalau sudah marah bisa meluapkan apa pun yang tidak pernah terbayang oleh logikanya.
Maka kita itu kalau sedang marah tidak boleh melakukan dua hal kan.
Yang pertama, tidak boleh berkata sesuatu kalau sedang marah.
Karena
Dipastikan yang keluar adalah kata-kata yang tidak baik.
Dan yang kedua.
Janganlah memutuskan sesuatu.
Jangan ambil keputusan ketika.
Marah karena pasti yang.
Keputusannya adalah sesuatu yang.
Mengantarkan kepada keburukan.
Maka kita berharap ibadah.
Puasa Ramadan khususnya bisa.
Menjadi perisai yang menjaga.
Diri kita termasuk mampu.
Membuat kita bisa menahan marah gitu.
Jadi kalau saya boleh simpulkan.
Sebenarnya marah itu.
Dalam konteks berpuasa, puasa itu bisa.
Jadi terapi ya sebenarnya Ahilman ya. Betul.
Kalau misalnya masih emang dasarnya.
Suka marah-marah, coba deh puasa. Gitu.
Siapa tahu itu akan menjadi benteng tadi kan.
Pelan pelan akan bisa mengurangi.
Kebiasaan buruk itu. Bisa.
Maka banyak orang yang.
Nabi, mereka hanya mendapatkan.
Lapar dan hausnya saja.
Jadi perutnya dia berpuasa.
Kerongkongannya dia berpuasa.
Perutnya tidak makan.
Iya, kerongkongannya tidak minum.
Iya, tapi coba perhatikan.
Aspek yang lain dalam dirinya.
Apakah dia bisa tahan atau tidak?
Orang yang berpuasa.
Bukan hanya ketika menahan lapar dan haus.
Tapi ketika dia bisa.
Sesuatu yang tidak bermanfaat.
Dalam hidupnya, jadi dia jaga. Ya.
Dan ropath dari perkataan.
Yang buruk, dari bicara yang buruk.
Kalau ada alasan boleh.
Tapi kalau marah-marah.
Jadi tabiat, jadi karakter.
Kan ada ya orang yang gak ada angin.
Gak ada hujan tiba-tiba marah-marah.
Lihat wajahnya marah-marah.
Ketemu orangnya marah-marah.
Beda titik sama koma aja marah-marah.
Marah karena alasan.
Ya manusiawi. Tapi marah-marah.
Maka jadi karakter dan kebiasaan.
Nah, ibadah puasa Ramadan.
Selama satu bulan penuh kita lakukan.
Intinya ingin bisa menahan itu.
Siapa di antara ciri orang bertakwa itu?
Kan puasa itu.
Ingin kita jadi orang bertakwa ya.
Nah, ternyata Mbak Mila.
Dan pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Salah satu ciri orang bertakwa itu.
Salah satunya siapa?
Orang yang pandai menahan marah kan.
Wallahu yuhibbul muhsinin.
Orang yang bertakwa itu.
Orang yang senantiasa berinfak.
Dalam keadaan lapang dan sempit.
Dan orang yang bisa menahan marah.
Jadi dia bisa marah.
Tapi dia tahan.
Dia punya kemampuan marah.
Ada kesempatan marah.
Tapi dia tahan amarahnya.
Baru nanti loncat selanjutnya.
Dia mampu memaafkan orang lain.
Ini proses sebenarnya.
Orang bertakwa itu.
Makin lembut hatinya.
Makin bisa menahan amarahnya.
Maka nanti ujungnya dia bisa memaafkan kesalahan orang lain.
Wallahu yuhibbul muhsinin.
Dan Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik.
Berarti orang yang bisa menahan marah.
Satu, dia diberikan predikat bertakwa.
Yang kedua, dia adalah orang baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mbak Mila disebut orang baik sama tetangga.
Seneng apa enggak?
Disebut orang baik sama Allah.
Subhanahu wa taala.
Nah, ibadah puasa ini proses.
Allah melatih kita.
Agar setiap hawa nafsu kita yang tidak pernah tertata dengan baik ini.
Bisa kita jaga dengan hasil ibadah puasa yang kita tunaikan itu.
Luar biasa ya.
Jadi kalau yang masih suka marah-marah gitu ya.
Mudah-mudahan sih dengar kajian ini ya Ahilman ya.
Memang nggak ada yang instan.
Tapi kan semuanya by proses ya.
Salah satunya juga dengan mencari ilmunya tadi ya, Ahilman.
Ahilman, tapi begini.
Sekarang ini kita itu karena.
Itu tadi ya perkembangan media sosial yang luar biasa.
Kita tuh sudah banyak sekali melihat contoh di media sosial.
Apa-apa yang viral gitu.
Let's say yang nggak lama ini deh.
Anak-anak marah gitu kan.
Melampiaskan semua kekesalannya, emosinya.
Dengan menyakiti orang lain.
Karena itu tadi problemnya kan karena nggak bisa menahan marah itu.
Kalau Ahilman melihat dengan kemudian fenomena sosial yang terjadi di masyarakat ini.
Ini seperti apa?
Yang hari ini menjadi krisis di tengah kita.
Salah satunya adalah krisis akhlak.
Dan saya merasa bahwa krisis akhlak itu kan bermula dari hati yang keras.
Atau boleh juga hati yang berpenyakit.
Atau nauzubillah hati yang mati.
Maka sentuhan kolbu, sentuhan hati.
Yang mengarahkan kepada kelembutan hati penting dihadirkan.
Bukan hanya kepada anak-anak, tapi boleh jadi juga berangkat dari orang tua.
Dari orang betul.
Karena anak itu kan peniru terbaik ya.
Apa yang seorang anak itu lihat dari orang tuanya.
Maka akan terpatri dalam dirinya.
Dan boleh jadi membentuk kebiasaannya.
Maka sekarang belajar introspeksi diri.
Duhai orang tua, ayah bunda di rumah.
Bagaimana cara kita meluapkan perasaan di tengah keluarga kita.
Kan tidak sedikit ya Mbak Mila.
Misalnya mohon izin seorang suami yang kesal sama istrinya.
Kemudian meluapkan langsung di depan anaknya.
Anaknya menyaksikan loh.
Bukankah itu akan menjadi cerminan yang buruk bagi anak kita?
Seorang ibu kalau misal lagi kesal sama anak.
Kadang kita juga tidak terkontrol bicaranya.
Keluar kata-kata yang buruk.
Dan itu meresap ke dalam otak anak kita.
Maka nanti ketika anak kita bermain dengan teman temannya di luar.
Dia merekam dan melihat ayahku juga marahi ibuku.
Ibuku juga kalau marah sama aku begitu, maka aku juga begitu.
Berarti belajar dari level yang paling sederhana di keluarga.
Maka jadikan ibadah Ramadan adalah momentum untuk menghadirkan kebersamaan di keluarga.
Untuk lebih akul, lebih rukun, lebih saling menjaga di antara kita.
Maka kelembutan hati ini perlu dihadirkan.
So, anak-anak kita selain diberikan asupan ilmu dalam otaknya.
Harus diberikan sentuhan kolbu dalam dirinya.
Nah, mudah-mudahan kajian ilmu, hadir di majelis ilmu.
Ini bisa melembutkan hati yang keras itu.
Dan memang yang namanya obat hati itu untuk penyakit hati.
Dan orang kalau sudah tersingkap penyakit hati dalam dirinya.
Maka salah satu kebiasaannya marah-marah.
Maka nanti ada tips dari baginda Nabi gimana caranya untuk bisa menahan marah.
Gimana Ahilman untuk mengendalikan, maksudnya marah itu kan itu tadi ya.
Tidak bisa kita kadang-kadang tidak bisa kita tolak gitu.
Karena itu kan fitrahnya kita ya.
Tapi tampaknya kita harus jeda.
Ternyata kita harus jeda.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di bulan Ramadan ini tentunya kita dituntut ya Pak Ustadz untuk menahan amarah.
Nah, apabila nih Pak Ustadz, kita tidak bisa menahan amarah,
dan meluapkan amarahnya di bulan puasa ini nih Pak Ustadz.
Apakah akan membatalkan puasa?
Mungkin itu saja Pak Ustadz yang saya tanyakan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi pertanyaan dari Mas Denny, suaranya adem banget ya Pak Ustadz ya?
Sepertinya lagi puasa.
Puasa, Masya Allah.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Ahilman langsung ya kita jawab ya.
tadi memang sempat kami jawab ya
Kita singgung di segmen pertama.
Tapi kalau dalam konteks ini misalnya sudah diluapkan.
Apakah bisa berpotensi juga batalin puasa?
Biasanya kan orang itu bisa jadi marah karena dua keadaan ya.
Yang pertama karena ya perasaan hati yang tidak sesuai dengan harapan.
Atau yang kedua, karena lapar dan karena haus.
Jadi kalau orang puasa kan tentu ya artinya lapar, kemudian dia haus.
Nah, dengan marah.
Jadi bertambah bebannya.
Yang dikhawatirkan kalau kemudian dia tidak bisa menahan marahnya.
Ujungnya lapar dan hausnya semakin menjadi jadi gitu.
Dan itu yang nanti akan berdampak buruk terhadap puasa yang ditunaikannya.
Walaupun nanti secara esensi juga akan menjadi hilang kan.
Orang kalau sudah marah, Mbak Mila dan pemirsa, itu seharian kita bisa mikirin kemarahan kita tuh.
Sehingga berpotensi amalan-amalan lain yang
Sebaiknya dihadirkan ketika Ramadan itu menjadi tidak dihadirkan.
Karena kita hanya memendam kemarahan di dalam diri kita gitu.
Maka sebaiknya jika sudah bertemu dengan Ramadan, bersihkan hati kita.
Lembutkan hati kita.
Jangan mudah terpancing dengan emosinya.
Dan puasa itulah salah satu perisai yang bisa menjaga diri kita agar tidak meluapkan marah-marah itu sendiri gitu.
Nah, lantas gimana kalau sudah terjadi?
Ya sudah, istighfar kepada Allah.
Anda soib, aku lagi berpuasa.
Istighfar, ya Allah mohon ampun.
Jika puasa yang aku tunaikan ini ternoda karena kemarahan yang aku hadirkan gitu.
Insya Allah, Allah Maha Pengampun dan kita bisa segera berbenah untuk tidak menghabiskan seharian penuh hanya untuk sekedar marah-marah.
Maka nanti ada tips-tips tadi yang akan kita bagikan.
Nah, sebelum itu Ahilman, jangan juga sampai ya sudah tahu nih marah-marah.
Karena merasa wah sudah terlanjur marah-marah, ya udahlah batalin puasa aja makan gitu. Itu.
Berarti dosanya dua.
Ya. Masya Allah, jangan begitu ya pemirsa ya.
Tadi ya, tahan, istighfar yang banyak.
Istighfar yang banyak.
Maka nanti jika kita dihadapkan dengan satu keadaan yang harus marah gitu, kesel sekali.
Maka baginda Nabi memberikan beberapa arahan kepada kita.
Yang pertama tipsnya adalah membaca ta'awudz.
Aku beritahukan kepada kamu sekalian satu bacaan.
Yang ketika engkau membaca ini.
Akan membuat dirimu bisa mampu menahan amarahmu.
Nah, kalau boleh sedikit saya tafsirkan ke depan.
Sekalian aja dengan baca Quran.
Daripada inget-inget marahnya.
Iya, daripada kita ingat dengan kemarahannya.
Apalagi kan bulan Ramadan bulannya Al-Quran ya.
Daripada meluapkan dengan kata-kata yang tidak baik.
Lebih baik dijaga dengan kalimat ta'awudz.
Dan lanjutkan dengan bacaan Qurannya.
Insya Allah hati bisa tambah lembut.
Yang kedua, kita dapat pahala baca Quran.
Karena kita baca ketika bulan suci Ramadan itu.
Dan tentu pahalanya dilipat gandakan.
Yang kedua, di antara tipsnya adalah mengganti posisi kan.
Jika engkau sedang marah.
Dan engkau dalam keadaan berdiri.
Jika engkau dalam keadaan duduk juga masih kesal.
Dan dalam konteks yang lain apa?
Mudah-mudahan nanti setelah kita bangun dari tidur.
Kita bisa lebih rileks gitu.
Bisa lebih tenang.
Apalagi kita juga tahu kan ada hadis yang mengatakan.
Naumus shaimu ibadatun.
Tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah.
Tapi catatan penting ya.
Jangan dimaknai sampai di situ titiknya.
Tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah dengan dua makna.
Daripada dia berbuat maksiat.
Daripada dia terjelbab pada keburukan.
Dia memilih mengistirahatkan tubuhnya dengan tidur.
Nah, itu jadi ibadah.
Atau yang kedua.
Tidurnya jadi ibadah di siang hari.
Karena dia menyiapkan tubuh dan bekalnya.
Untuk nanti menghidupkan di malam hari gitu.
Nah, jika itu yang dihadirkan boleh gitu.
Ah, udah istirahat aja deh.
Nah, yang ketiga.
itu yang kita harus lakukan
Dan setan itu dicipta dari api.
Dan api itu bisa dipadamkan dengan air.
Marah sudah berada di dalam hati ini.
Bersihkan diri kita dengan air wudhunya.
Dan meminta kepada Allah agar air wudhu yang.
Terhadap bagian tubuh yang kena wudhu itu.
Mampu menahan amarah kita.
Hampir semua anggota bagian tubuh.
Yang terkena air wudhu itu.
ya anggota tubuh yang terkena air wudhu itu kan
Yang banyak berbuat dosa tuh.
Jadi mulai telapak tangan.
Bagian matanya dicela juga gitu kan.
Itu kan anggota tubuh yang.
Bisa menjadi sumber kemarahan gitu.
Ada berapa tuh?
Ingat-ingat pahala yang Allah siapkan.
Untuk orang yang bisa menahan amarah.
Apa di antara pahalanya?
Itu sederhana, Mbak Mila.
Dalam sekali esensinya.
Biasanya karena anak-anak juga hafal.
Adik-adik kita di TK.
Hadis pertama yang dibaca tuh itu tuh.
Kenapa hanya untuk sekedar.
Karena balik lagi.
Nahan marahnya susah.
Artinya memang ini sulit.
Tapi kalau kita ingat-ingat.
Maka Allah berikan pahala surga.
Dalam hadis yang lain.
Barang siapa yang bisa menahan marah.
Padahal dia bisa mengungkapkannya.
Dia punya kemampuan mengungkapkannya.
Tapi dia marah.
Maka nanti di hari kiamat.
Dia boleh memilih hadiah yang dia inginkan.
Jadi dia tahan amarahnya itu.
Baru yang kelima.
Sibukkan dengan ketaatan kepada Allah.
Gak mungkin marah-marah.
Orang kalau lagi baca Quran.
gak mungkin marah marah gitu

masih ada dongkol
masih ada dongkol gitu
masih ada dongkol gitu
Maka terus lembutkan.
Sampai kemudian kalau bisa kita ingat kebaikan orang yang kita keselin itu gitu.
Ya Mbak Mila bikin salah.
Beribu kebaikan lain.
Yang mungkin Mbak Mila pernah hadirkan.
Sehingga bisa menjadi alasan.
Untuk kita gak marah sama orang itu.
Apalagi sama keluarga.
Ya, orang terdekat.
Karena biasanya yang sering jengkel.
Yang bikin jengkel utama itu bisa orang terdekat.
Yang paling menguji kesabaran.
Maka apalagi sama orang terdekat.
Sama orang lain aja.
Kita tidak boleh marah.
Apalagi suami ke istri, istri ke suami.
Orang tua ke anak, anak ke orang tua.
Hendaknya Ramadan menjadi momentum.
Untuk menghadirkan kelembutan hati di dalamnya.
Ahilman, tapi misalnya gini.
Kondisinya kadang-kadang saya juga.
Karena seorang ibu ya.
Kadang-kadang lihat kelakuan anak itu kan.
Ada yang memang menguji kesabaran.
Kadang-kadang marah-marah gitu. Padahal kan ia tahu.
Sebenarnya nggak boleh gitu.
Marah-marah karena untuk tujuan mendidik.
Itu seperti apa? Iya.
Saya revisi ya, saya nggak suka dengan kalimat marah-marah.
Saya sukanya dengan kalimat.
Oke, kalau satu aja.
Karena ada satu, ada one condition.
Yang membuat kita harus.
Kadang-kadang namanya ibu-ibu ya nggak tahan ya, Ahilman.
Jadi kalau marah karena ada alasan tertentu.
Sebagai trigger ya.
Agar tidak berkelanjutan.
Maka nanti ada dua konteks tuh.
Ada keras, ada kasar.
Keras dan kasar.
Tapi juga jangan dijustifikasi marah-marah itu adalah keras ya.
Karena berbeda ya Hilman ya, maksudnya kan gitu.
Jadi keras dan kasar kalau menurut saya.
Dua hal yang berbeda.
Keras itu ketika kita ingin.
Memaksimalkan aturan yang sudah kita buat.
On the track dengan apa yang kita mau inginkan.
Tapi kalau kasar.
Gak ada angin, gak ada hujan.
Dan memang udah tabiatnya gitu aja.
Jadi kalau anak kita berbuat kayaknya.
Kayaknya nggak terlalu gimana-gimana.
Tapi kadang sering kali kita mengeluarkan amarah itu.
Nah, ini yang harus diperhatikan.
Karena memang itu kewajiban kita ya.
Mendidik anak kita dengan baik gitu.
Dengan tegas gitu.
Walaupun tentu nanti ada beberapa rambu-rambu yang harus kita jaga juga.
Tapi kalau kasar.
Saya tidak membenarkan.
Maka saya sering kali merevisi kepada orang tua ya.
Suka ada yang bilang begini.
Tidak ada anak yang nakal.
Yang ada adalah kita tidak mengerti karakter anak kita.
Tidak ada anak yang bodoh.
Yang ada hanyalah kita yang tidak sabar.
Untuk mengajarkan anak-anak kita seperti apa ilmu yang dibutuhkan dalam hidupnya.
Kenapa Nabi melarang kita untuk marah-marah?
Memang marah itu mengantarkan kebencian.
Marah itu menghantarkan kehancuran.
Itu seorang anak tuh kalau kena marah oleh orang tuanya sejak kecil tuh nanti terbayang terus sampai dewasa.
Betul, itu ya juga.
Dan itu yang khawatirnya menjadi trauma dalam dirinya.
Dan akan dia lampiaskan di waktu yang akan datang.
Maka para ayah, para bunda.
Belajarlah untuk menata hati gitu ya.
Kalau kita mau ngingetin ke anak kita.
Pilih kata-kata yang baik.
Agar tidak terekam oleh anak kita dengan yang buruk-buruk.
Sehingga menjadi trauma yang begitu berdalam bagi dirinya di waktu yang akan datang.
Ini Masya Allah, ini pengingat juga buat saya ya.
Buat kita semua sebagai orang tua. Ya.
Ahilman, kita harus jeda, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Agar Marah Menjadi Ibadah.
Nah, Ahilman, dari judul nih, agar marah jadi ibadah.
Jadi mengelola emosi tadi supaya jadi ibadah tuh salah satunya itu tadi ya.
Tips-tips yang sudah disampaikan tadi ya.
Jadi harus tahan.

Marah itu yang menyangkut diri kita.
Dan kita bisa menahannya, maka tahanlah.
Dan ibadah puasa adalah ibadah yang bisa mengantarkan kita untuk bisa menahan diri itu.
Nah, memang ada marah yang diperbolehkan.
Misalnya kita marah ketika agama kita dihina.
Kita marah ketika agama kita direndahkan.
Kita marah ketika melihat kemungkaran depan mata kita.
Kita marah karena ada kebohongan yang nampak.
Dan kita tuh kesal dengan keadaan ini.
Tidak punya daya upaya untuk bisa melampiaskannya.
Maka kemarahan itu boleh sebagai bagian untuk apa ya?
Tidak sepakatnya dengan keadaan itu.
Tapi kalau yang menyangkut, ya mohon maaf ya.
Kadang-kadang kan kita suka merasa bahwa kita gak dihargai.
Kadang kita tersinggung dan seterusnya dan seterusnya.
Maka sebaiknya ibadah puasa Ramadan adalah perisai.
Untuk bisa menahan diri dari amarah tersebut.
Mudah mudahan yang puasa bukan hanya perut dan kerongkongannya saja.
Kita bisa menahan hati kita, menahan lisan kita.
Maka nanti selain marah-marah.
Mbak Bila, ada beberapa penyakit hati juga yang harus kita hindari.
Misalnya iri dengki.
Kemudian membenci orang lain.
Orang biasanya kalau udah marah jadi benci kan.
Maka usahakanlah diri kita untuk tidak membenci siapa pun dalam diri ini.
Yang ketiga, riya dalam beramal.
Itu juga bisa merusak.
Momen Ramadan ini orang pengen menampilkan.
sebenarnya bagian dari motivasi kan nggak apa apa ya
Hilman pernah sampaikan itu.
Tapi ibadah puasa itu kan justru ibadah yang secara keikhlasan itu paling sangat luar biasa gitu.
Karena yang tahu puasa atau tidak hanya kita dan Allah kan.
Terus yang keempat juga hati-hati dengan penyakit kikir, bakhil.
Maka mudah-mudahan penyakit hati yang tadi disebutkan tuh ya.
Dari mulai marah-marah, kemudian apa namanya?
Tadi yang kedua iri dengki.
Semoga kita jauhkan selama bulan puasa Ramadan ini.
Bahkan bukan hanya selama bulan puasa ya.
Justru nanti after Ramadan kita bisa terlatih terus menata hati.
Sehingga ya ibadah Ramadan kita bisa menemukan kesempurnaan.
Yang sehingga pada akhirnya kita tuh mendapatkan Idul Fitri.
Kembali kepada kesucian, kembali kepada kemenangan.
Maka belajar ya.
Belajar untuk bisa menahan marah.
Apalagi ketika puasa Ramadan.
Hilman, ini menarik sekali.
Karena keterbatasan waktu, pemirsa, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.